Bukan antara Reva sama Boy. Sekarang apa aja yang udah kamu lakuin? Gini Tante, tadi itu aku abis aja ngikutin mereka ke pengadilan. Dan di sana Boy juga ketemu sama Adriana, Tante. Dia sih ngurusin tentang perceraiannya papa sama mamanya Boy.
Hah? Kaget, hah? Kaget.
Maksudnya tante kaget denger itu, denger cerita cerita Angel mereka mau cerai gitu loh.
Ya Tante, aku sih dengernya kayak gitu ya Tante.
Dan di sana kan Boy sama Adriana. Aku sempat foto mereka juga sih, Tante.
Baru aja tadi mau aku tunjukin ke Reva, tante udah nelfon.
Minta lihat Surti. Mau lihat fotonya, cepetan.
Ah, boleh nggak lihat fotonya?
Buset dah, kayak tuh anak niat banget pengen deketin Boy.
Surti, lo bilang sama dia Surti, biarin aja Adriana deket dulu sama Boy.
Biarin aja, gak masalah itu.
Karena itu gak akan bikin Reva cemburu karena mereka tahu kalau Boy sama Adriana.
Tidak ada apa-apanya. Ngerti? Jelasin.
Aduh, panjang amat sih.
Apanya panjang, Tante?
Anu rambutnya yang panjang.
Iya, rambutnya panjang maksudnya gitu.
Sekarang belum saatnya lo kasih lihat ke Reva.
Kalau sekarang jangan dikasih lihat dulu sama Reva ya.
Adriana deket dulu sama Boy.
Harus deket dulu sama Boy.
Kalau sekarang belum apa-apa.
Kalau sekarang itu belum apa-apa.
Belum kuat untuk bikin Reva percaya kalau Boy sama Adriana ada apa-apa.
Belum kuat kalau Adriana sama Bloy itu ada apa-apanya gitu.
Bener juga ya. Kan cuma foto doang. Kok gue bodoh banget sih?
Walaupun mama tirinya Reva ini culun, ternyata cerdas juga.
Yaudah Tante, kalau gitu fotonya aku simpen dulu aja kali ya.
Eh, jangan, jangan, jangan. Oh, jangan, please jangan.
Oh jangan, jangan kalau bisa.
Ya ampun Reva, pedih banget sih hidup lo.
Dapet nyokap tiri udah rese, latah lagi.
Sebenarnya fotonya tuh mau diapain? Aduh.
Apanya yang mau dicomot, Tante?
Bukan dicomot maksudnya tuh dihapus.
Fotonya dihapus, Tante.
Ini kan barang bukti, Tante. Kok dihapus sih? Disimpan aja dulu.
Kamu nurut aja kalau kamu pengen semuanya berjalan dengan lancar.
Dan tante akan bantuin kamu.
Kamu sekarang dengerin ya. Mendingan kamu nurut aja sama tante.
Kalau kamu gak nurut sama tante, tante gak mau bantuin kamu lagi loh.
Yaudah tante, aku hapus ya.
Udah dulu ya, karena lo masih ada kerjaan lain.
Lo tinggalin di situ. Lo bilang lo mau pulang deh.
Udah cepet bilang aja kayak gitu.
Yaudah kalau gitu tante mau permisi pulang ya.
Yaudah Tante, aku juga mau pulang sih. Kita ke depan bareng aja ya, Tante.
Gue baru tahu kalau si Angel tuh dodol juga ya.
Maknya Reva kayak ondel-ondel gitu percaya aja lagi.
Aduh, mana latah banget lagi.
Bego juga si Angel.
Tante naik apa, Tante?
Itu maksudnya angkot, angkot tapi yang semodel ada AC-nya gitu.
Oh gitu, Tante bisa aja.
Mau bareng aku aja, Tante, naik mobil sekalian.
Oh, nggak usah, nggak usah. Tante udah telepon taksinya.
Jadi tante tinggal nanti cus sama taksi.
Yaudah kalau gitu aku duluan gak apa-apa, Tante.
Aduh, salah lagi.
Hush, buruan pulang.
Alhamdulillah ya Allah.
Alhamdulillah untung gak ketahuan.
Gimana sih Surti? Kerja tuh gak becus tau gak sih?
Emang salah lagi gitu? Kan gak ketahuan nyomud, yang penting gak ketahuan.
Aduh, buka, buka, buka, buka, buka, buka sepatunya buka nanti.
Jadi nyeker gitu.
Yaudah, lu pilih nyeker atau lu tetap pakai sepatu itu tapi lu melehoy jalannya.
Mendingan dibuka, nyomud. Mendingan dibuka. Ini ribet pakai beginian mah ya.
Pak Amir, nilai matematikanya anak yang ini belum masuk.
Tolong dicek ya. Ya.
Makasih ya, Pak Arul. Iya.
Ah, si Bulai gak bisa ngeliat orang seneng banget sih. Ih.
Chandra, kamu ngapain di sini kan? Aku belum mau pulang, ini belum jamnya pulang.
Iya, aku juga gak mau ngajak kamu pulang kok. Cuman ada hal penting yang aku mau ngomongin sama kamu, ya.
Udah, kamu ngomong aja di sini, aku kan nggak mungkin keluar dari sini soalnya ini jam kerja.
Udah kalau kamu pengen.
Tolong kamu jangan jadi ke luar negeri.
Kamu jangan ambil beasiswa itu ya.
Karena kalau kamu sampai ngambil, terpaksa aku.
Aku terpaksa untuk putus sama kamu.
Oke, kalau misalnya emang itu kamu.
Hore!
Ada apaan ini? Sini nggak lo? Sini nggak lo? Ini cuma lihat.
Tadi cuma bercanda ya.
Aku cuma bercanda tadi.
Ya, masalah perasaan mah.
Bukan buat bercandaan, Bu.
Ajar lu ya.
Chandra, Chandra, Chandra. Sayang, gini, gini, gini, dengerin aku ya.

aku tadi cuma nesting
Itu enggak, itu cuma bohong.
Kamu gak usah nyalahin Pak Amir deh.
Kan kamu sendiri yang bilang kita putuskan tadi.
Yaudah terserah kamu deh.
Selama kamu misalnya nggak ngizinin aku keluar negeri ya, selama itu juga kita putus.
Jadi ngapain nerusin hubungan kita kalau misalnya kamu ambekan kayak gini?
Ambekan gimana sih?
kita kan udah nyebarin undangan
kamu tuh gak ngerti
ini tuh impian aku
iya dan kamu tuh impian aku
Impian aku.
ya udah terserah kamu deh
Impian aku.
di depan nih
dimitra keeping pace